Bibae, segera di RCTI.
Berjanjilah untuk tidak mengganggu penduduk lagi.
Aku akan mengampunimu.
Aku belum kalah.
kau belum tahu siapa aku sebenarnya
Sebenarnya.
Ternyata ini wujud aslinya.
Ini hanya sedikit rasa sakit, Raden.
Dengarkan omongan Uwa baik-baik.
Pasti ada prajurit istana.
Pajajaran yang telah melihatmu bertarung dengan Syekh Nurjati.
Dan prajurit itu pasti akan menjadi saksi di depan Gusti Prabu Siliwangi.
Kalau Syekh Nurjati yang telah menyerang.
Benar, Paman.
Aku akan bilang kepada ibunda agar menuntut orang itu.
Supaya ayahanda bisa mengeluarkan orang tua itu dari istana Pajajaran.
Kamu memang keponakan Uwa Prabu Amuk Marukul yang sangat cerdas sekali, Raden.
Dia tidak bermaksud menyakitiku. Tahu.
Apa kamu tentang persaingan di istana?
Syekh Nurjati pasti ingin muridnya yang menjadi putra mahkota.
Untuk itu, dia ingin menyingkirkanmu dari istana Pajajaran.
Dengan cara begini kemarahan ibunda akan semakin tak terbendung.
Ibunda pasti mendesak ayahanda untuk menghukum orang tua itu.
Sudahlah, Ibunda.
Lagi pula aku sudah memaafkan Syekh Nurjati.
Ibu tidak akan pernah menerimanya.
Kalian mencari mati, ha?
Kalian pikir mudah melawan Jakasura?
Kenapa hutan ini ditebang secara liar seperti ini?
Kalau banjir bisa bahaya.
Bisa mengancam orang orang di kampung ini.
Hanya orang yang rakus dan tamak.
Untuk kepuasan sesaat.
Apa yang terjadi, Paman?
Apa yang terjadi, Paman?
Sebenarnya apa yang terjadi, Paman?
Kampung kami disatongi Jakasura.
Siluman gajah yang sangat kejam.
Sawah-sawah kami dihancurkan.
Dan merusak rumah-rumah kami.
Lalu ke mana dia?
Surawisesa terluka.
Dan itu sangat melukai hati Dinda.
Apalagi saat Dinda tahu siapa orangnya.
Guru Raden Walasungsang.
Apa benar Syekh Nurjati yang melakukan semua ini?
Diusut dulu untuk mengetahui duduk permasalahan yang sebenarnya.
Apa masih belum cukup kesaksian putraku?
Memang ada persekongkolan di dalamnya.
Ada yang ingin menyingkirkan putraku dan ingin mencegahnya menjadi putra mahkota.
Siapa yang Rai maksud?
Apa perlu Rai jelaskan?
Yunda Subanglarang adalah dalang di balik semua ini.
Astagfirullahaladzim, Rai. Tidak pernah sedikit pun terbayang dalam pikiranku untuk melakukan semua itu.
Apa ada penjahat yang mengakui kejahatan?
Cukup Dinda Kentring Manik.
Kanda tidak pernah mengajarkan untuk saling tuduh.
Apalagi belum ada bukti.

Lepaskan aku, siluman jelek.
Atau Raden Kian Santang Sakti Mandraguna.
Kamu pasti akan diringkus dan dihukum.
Jangan mimpi deh.
Dia itu udah lama pergi.
Sampai sekarang aja belum balik-balik.
Aku hanyalah seorang pengembara.
Tetapi kalau kamu masih berbuat kerusakan.
Kamu berurusan denganku.
Oh, pengembara.
oh belum balik
oh belum balik
Siapa bocah ini?
Kenapa kanuragannya begitu tinggi?
Siapa pemuda itu?
Gerakannya sangat cepat.
Ilmu kanuragannya sangat mumpuni.
Berjanjilah untuk tidak mengganggu penduduk lagi.
Aku akan mengampunimu.
Aku belum kalah.
Kamu belum tahu siapa aku sebenarnya.
Aku harus memancingnya menjauh dari sini.
Supaya tidak mencelakai penduduk.